Sejak awal, perolehan angka di final Indonesian Basketball League 2023.
Antara tuan rumah Pelita Jaya Jakarta versus Prawira Harum Bandung berjalan ketat.
Meski bertindak sebagai tim tamu, Prawira Bandung mampu memberikan perlawanan sengit pada Pelita Jaya.
Yang didukung penuh penonton yang memadati Hall Basket Senayan, Jakarta.
Skor di paruh pertama pertandingan pun berakhir sama kuat,
Di awal kuarter ketiga, Prawira Harum Bandung harus kehilangan satu pemain asingnya.
Setelah Brandon Francis terkena dua kali technical foul dan harus meninggalkan arena pertandingan.
Namun tidak adanya Brandon mampu ditutupi oleh solidnya permainan tim dari Prawira Bandung.
Yang membuat Pelita Jaya kesulitan menjalankan game plan-nya.
Pemain Prawira Bandung, Reza Guntara, menjadi bintang lapangan.
dengan mencetak dua puluh enam angka dan tujuh penyelesaian

Alhamdulillah Prawira bisa tampil baik di game pertama ini.
Kita tinggal fokus aja, tinggal satu game lagi di Bandung.
Pasti excited banget ya, kita nunggu banget bisa main di Citra Arena hari Sabtu nanti.
Kita belum tahu evaluasinya apa karena kita baru beres banget.
Tinggal kita pulang ke Bandung, pasti ada evaluasi dari pelatih.
Evaluasinya cepat, jadi tinggal ya udah tinggal ikutin aja instruksi dari pelatih seperti apa.
Dengan hasil ini, Prawira Harum Bandung hanya membutuhkan satu kemenangan lagi.
Untuk memastikan gelar juara IBL 2022.
Game kedua final IBL akan berlangsung Sabtu 22 Juli di Gor Citra Arena, Bandung.
Dan bila diperlukan, game ketiga akan kembali digelar di Gor Citra Arena, Bandung.
Minggu 23 Juli 2000.